Wali Kota Bogor Bima Arya Jumat pagi membenarkan kabar memburuknya kesehatan Direktur Rumah Sakit Umi Andi Tatat.
Pasca polemik perawatan Rizik Sihab beberapa waktu lalu.
Selain diduga terinfeksi COVID-19, Andi juga harus dilarikan ke ruang ICU RSUD lantaran kondisinya semakin kritis pekan terakhir.
Bahkan sebelumnya, dokter medis Rizik Sihab itu sempat menjalani perawatan selama 4 hari di Rumah Sakit Umi.
Meski enggan membeberkan rekam medis, Dinas Kesehatan kini tengah melakukan tracing kontak erat di lingkungan Rumah Sakit Umi.
Pagi saya mendapatkan laporan dari Dinkes dan RSUD bahwa Dirut RS UMI tengah dirawat di ICU RSUD. Setelah beberapa hari dirawat di UMI, tapi tadi malam masuk di sana. Mengenai rekam mediknya, saya tidak bisa membuka. Silakan tanya ke pihak keluarga ya, atau ke rumah sakit. Barangkali rumah sakit diperkenankan oleh keluarga. Tapi yang
Terkait kasus perkara tes swab Rizik Sihab di Rumah Sakit Umi Bogor,
Kepolisian Daerah Jawa Barat resmi menaikkan status penyelidikan menjadi penyidikan.
Saat ini pihak kepolisian mengaku sudah memanggil beberapa saksi dari pihak rumah sakit untuk dimintai keterangan mengenai kasus ini.
Masih dipanggil, ya, masih dipanggil sebagai saksi, yang terutama adalah perangkat dari Rumah Sakit Umi ya.
Itu mungkin dari direkturnya, kemudian dari pihak laboratoriumnya, dokternya.
Semua itu masih dalam pemeriksaan sebagai saksi-saksi, masih dipanggil.
Peningkatan status kasus Rizik di Rumah Sakit Umi dilakukan setelah pihak kepolisian melakukan gelar perkara dan menemukan adanya unsur pidana.
Tim Liputan CNN Indonesia.